Inilah video amatir yang memperlihatkan aksi warga menangkap YA, 36 tahun.
Warga Desa Suro, Banyumas, Jawa Tengah.
Ya ditangkap lantaran mengamuk dengan sabit hingga melukai dua warga yang tengah berolahraga dan duduk di alun-alun Banyumas.
Sementara warga lain tak berani mendekat dan memilih kabur menyelamatkan diri.
Akibat ulah YA, dua warga yakni Jiran dan Mudianto mengalami luka bacokan pada bagian kepala, leher, telinga, dan tubuh.
Akibatnya, dua korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Banyumas untuk mendapatkan perawatan.
Ya sendiri baru bisa dilumpuhkan warga setelah setengah jam kemudian.
Ini tengah dalam penanganan Mapolsek Banyumas.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.